Kalau si Entin disabet sama Pak Sekdes.
Bukan disabet pakai pisau.
Dilamar pakai pisau.
Kebudayaan apa Kampung Ciraos.
Tidak ada perempuan lain.
Kamu pura-pura sakit aja, siapa tahu dokter Clara.
Ngelamun senyum-senyum sendiri.
Apa sih yang kamu cari dari Sobri?
Kamu gak suka sama Sobri?
Aku itu mau nikah sama Asobri.
Supaya aku bisa pergi kerja.
Korea.
tapi kamu gak suka sama sobri
Kamu gak suka sama Sobri?
Tapi kamu ngedeketin Sobri.
Supaya kamu bisa pergi ke Korea.
Sementara Sobri memiliki orang.
Yang dia cintai dan dia sayangi.
Begitu juga sebaliknya.
Dengan memperalat Pak Kemet mah.
Gampang aja tuh.
Gak kasian sama perempuan yang mencintai dia?
Kamu mau digituin sama orang?
Misalnya tiba-tiba kamu menikah sama orang.
Gak cinta sama kamu.
Malah justru mempergunakan kamu.
Kamu iseng-iseng aja.
Kamu gak sadar apa?
Kalau kamu tuh sedang menghancurkan sesuatu yang indah.
Yang sedang dibangun sama seseorang.
Yang itu namanya cinta.
Sini biar akang bantuin.
Udah gak apa-apa.
Nanti kalau dilihat sama Mak Suha.
Dikiranya saya nyuruh nyuruh Kang Aceng.
Makanya biar Mas Suha nggak tahu.
Akang main ke rumah aja ya.
Nanti digerebek sama Hansip.
Ya enggak lah cantik.
Saya ini kan janda, Kang.
Jadi sorotan orang.
Kalau misalnya Kang Aceng main ke rumah.
Terus yang lain pada ngikutin.
Nanti dipikirnya saya perempuan apaan?
Makanya biar orang gak pikir macem macem.
Kita seriusin aja hubungan kita.
Seriusin gimana sih, Kang?
Kang Aceng ini kan punya istri.
Ya gimana kek?
Atau ya apa kayak gitu lah.
Cek, saya pesan kopi ya sama Indomie.
Telur setengah matangnya satu aja.
Mau ke mana, Pak?
Saya mau ketemu sama Koswara.
Senangnya sama yang pakai seragam ya.
Apaan sih Kang Aceng?
Sebentar ya saya bikinin.
Kalau gitu Akang pamit dulu ya.
Mau jalan lagi?
Masih belum bisa tersambung, Pak.
Perannya makin besar ya, Pak?
Pak Tatang gak usah khawatir ya.
Kantor kita yang di Riyadh pasti akan.
Sangat peka. Dia akan pasti melakukan.
Kali kum, kan mereka masih anak-anak.
Ya karena mereka masih anak-anak, mereka belum dewasa.
Kalau menurut saya Febri itu cuma nyaman aja sama Edward ngobrolnya.
Itu yang tidak boleh.
Kalau dia mau ngobrol, harusnya sama bapaknya.
Kalaupun mau merasa nyaman ya sama bapaknya.
Tidak sama laki-laki lain, apa-apaan itu?
Kamu sadar nggak?
Ini lagi serius, Doi.
Bingung saya kalau diem terus atuh Kang Dadang.
Anak anak kita itu pada kesepian.
Febri mah tidak kesepian.
Debbie kali ya kesepian, kamu main terus.
Kang Dadang, saya kesepian nggak?
Eh, masuk, Ceng.
Sekali-sekali masuk rumah Dadang.
Duduk, duduk, duduk.
Kalau si Dadang mah gak pernah kesepian, Doi.
Udah kayak orang sableng sekarang.
Berkawannya sama emas, ngobrolnya sama emas.
Daripada kamu, emas nggak punya.
Terus mau ngobrol sama siapa?
Eh, kalian tahu gak sih?
Sekarang teh Sekdes lagi deketin Entin.
Yang salah tuh kamu, Ceng.
Atuh kieu tuh tah. Ya.
Belum tersambung juga ya, Pak?
Mudah-mudahan nggak terjadi apa-apa ya, Pak.
Bu Yoyo, sekarang Bu Yoyo tolong temui para suami yang istrinya kerja di Jordan, ya.
Minta sama mereka untuk tetap tenang.
Kita akan pantau terus kondisi di Jordan.
Ya, baik, Pak.
Kalau si Entin disabet sama Pak Sekdes.
Bukan disabet pakai pisau.
Oh, dilamar pakai pisau.
Aneh ya, kebudayaan apa kampung Ciraos.
Kalau Entin disabet, nangis bombay kamu, Ceng.
Tidak ada perempuan lain.
Pura-pura sakit aja.
Siapa tahu Dokter Clara jadi kasihan.
Terus naksir kamu.
Kita semua kan kasian sama yang sakit.
Kenapa sih kalian berdua?
saya masih pendut
Sama si Pedut. Ya udah, kamu CS aja sama mertua kamu.
Siapa tahu Mas Suhanya mau. Aceh. Mending juga mau. Si
beli juga mau
Bener-bener euy.
Kalau saya sakit setahun, baju si
Kita ngomongin Mas Suha yang lain. Mas Suha mana, Kum? Ada. Siapa? Ada.
Mak, maaf, Mak. Pokoknya saya tidak akan ngulang lagi ya. Saya permisi dulu.
Ini rumah saya ya? Ke mana?
Saya permisi dulunya. Dang.
Ini, Cek. Makasih ya.
Kunaon deui, sob?
Bapak marah sama saya, Kang.
Gara gara saya mau kerja.
Saya sadar telah menyinggung perasaan Bapak.
Saya emang gak bisa kasih pendapat.
Dunia kita teh sudah terbalik.